Ngamburin uang. Tapi Pak Ronald sudah kasih tanggung jawab ke kakak, Pi.
Laura itu orang kaya. Dia punya banyak uang keluarganya.
Kalau Karangga mau ngebantuin orang lain, lebih baik kita bantuin orang miskin, Kak.
Yang lebih membutuhkan.
Pokoknya gue nggak mau tahu.
Lu harus gantiin posisi cewek gue.
Cewek jelek kayak gitu aja gak mau sama lo, apalagi gue yang cantik.
Eh, jangan kurang ajar, lepasin.
eh ikut lu gak tau
Lepasin! Mas, tolong! Lepasin!
Gue nggak mau tahu.
Makanya, Ra, kamu tuh jangan ngeremehin apa pun.
Banyak orang jahat tau gak sih?
Tapi aku harus tetap kerja, tahu nggak sih?
Jaga-jaga aja kalau Mommy sama Daddy tuh nggak mau nerima aku.
Ra, mereka pasti menerima kamu.
Aku aja dipanggil buktinya.
Udah kamu pulang aja.
Kok gak mau sih?
Aku nggak salah, tapi Daddy nggak percaya.
Ya udah, nanti aku yang bilang sama papa kamu.
Kamu nggak salah.
Pokoknya Daddy harus percaya sendiri.
Aku harus tunjukin sama mami sama daddy.
Kalau aku tuh bukan Laura yang dulu.
Oh my.
Gosh.
Ya Tuhan, kenapa bisa jadi begini sih?
Saya. Saya nggak mau tahu.
Pokoknya harus ganti semua jamu-jamu saya yang hancur.
Maksud aku tuh aku gak salah.
Yang salah tuh anjing itu yang ikutin aku ke mana-mana.
Yang gonggong terus.
Saya nggak mau tahu.
Saya nggak peduli.
Saya nggak mau rugi.
Kalau nggak mau ganti, saya laporin ke polisi.
Saya ganti semuanya.
Nah, gitu dong.
Semuanya 1 juta.
Iya.
Mau beli jamu lagi nggak?
Saya lihat kamu kelihatan lesu dari tadi.
Ada loh jamu khusus untuk laki-laki.
Pokoknya mulai besok.
Kamu nggak boleh jualan jamu lagi.
Ra, aku nggak pengen kamu dapat masalah lagi.
Tapi kalau nanti aku nggak punya uang gimana?
Aku bakal tanggung semua kehidupan kamu.
Karena aku nggak pengen kamu kenapa-napa.
Kamu emang boyfriend yang paling oke di dunia ini.
Pokoknya Opi nggak setuju, Kak. Karangga nggak.
Tahu sih Laura.
Kayak gimana? Dia tuh orangnya.
Dia suka ngambur-ngamburin uang. Tapi Pak
Orang kaya. Dia punya banyak.
Bantuin orang miskin, Kak.
Mata kakak.
Jangan cuma karena rasa sayang Karangga ke Laura.
Karangga mau ngelakuin apa aja untuk dia.
Dia pikir aku ini mata duitan apa matre.
Kamu gak usah mikirin aku.
Aku tuh denger Opi bilang apa, tahu nggak?
Kamu tanggung jawab aku.
Aku sewain kamu rumah.
Kita cari rumah di mana?
Gimana aja terserah kamu.
Kalau dari dulu sih aku impiannya pengen beli rumah deket mall.
di rumah yang dikeluar
Apalagi ya, ke salon gampang.
Oh iya, jangan lupa kolam renangnya, soalnya aku pengen berenang.
Kita cari aja dulu.
Karangga emang gak pernah berubah.
Dia udah buta sama Laura.

Kayak gini. Iya, habis.
kenapa brethren aku udah punya
Yang lain mahal-mahal.
Mahal.

Ini juga udah bagus, Ra.

tesimapang bukan itu
Dapat.
Kamu bersyukur daripada.
Kamu tidur di kolong jembatan? Enak mana?
Ya udah, aku pulang ya.
Ternyata nggak ada gunanya punya pacar.
Nggak bikin tambah seneng, tetap aja sengsara.
Terpaksa deh besok jualan jamu lagi.
Semua di kontrakan ini butut.
Kursi butut, semua butut, semuanya tua-tua.
Jelek banget furniture-nya.
Rangga tuh pelit banget sih.
Kalian cobain ya jamu aku.
Kayak permen manisnya.
Tapi Abdul suruh nyoba jamu kakak yang mana,
Banyak banget nih, Kak.
Abdul kan laki-laki, Kak.
Masa suruh minum jamu gituan?
Aduh, cowok cewek tuh sama aja tau gak sih?
Nah, kamu, Ruslan.
Kamu kan sukanya makan melulu nih.
Jadi aku mau kasih kamu jamu tahan lapar.
Yang bener, Kak.
Dengan jamu ini, kamu bisa tahan lapar seharian terus nggak lemes.
Boleh, Kak, boleh, boleh deh.
Kamu Tika.
Kamu dapat jamu spesial.
Namanya jamu sapu jagat.
Jadi kan kamu suka nyapu terus.
Nanti habis kamu minum jamu ini, sekali nyapu semuanya langsung bersih.
Wah, hebat dong, Kak.
Ra, apaan tuh?
Bang Sueb, Bang Muklis, mau jamu nggak?
Hah? Jamu? Jamu apaan tuh?
Iya, Bang Sueb sama Bang Muklis kan sukanya berantem terus, nyopet, segala macam yang ekstrim lah.
Jadi aku mau kasih kalian jam.